Tawuran antara dua kelompok remaja terjadi di Jalan Sutra Utama, Serpong Utara, Tangerang Selatan, Banten.
Akibatnya satu orang tewas dalam tawuran tersebut.
Dari rekaman video milik warga, terlihat puluhan remaja dengan menggunakan sepeda motor.
Mengejar kelompok remaja lain di Jalan Sutra Utama, Serpong Utara, Tangerang, Banten.
Selain petasan, kedua kelompok remaja ini juga menggunakan senjata tajam.
Akibatnya, satu orang tewas dalam tawuran ini.
Peristiwa tawuran ini hingga kini masih dalam penyelidikan pihak kepolisian.
Sekitar jam 4 kurang lah ya kan. Ada suara petasan tuh, ledakan 4 kali, suara motor juga pun banyak.
Masuklah dua orang ke kampung saya tuh, Gapura Margajaya.
Terus saya tanya, kenapa, ada apa?
Nah, dua motor itu langsung putar balik lagi.
Pas putar balik lagi, nggak lama kemudian dia masuk lagi.
Motoran lah pada masuk. Kata saya, wah ini nggak salah, kata saya ada bongkar.